Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa?
Mudah-mudahan tetap senantiasa sehat dan semangat untuk melaksanakan ibadah yang mulia.
Puasa di bulan suci Ramadan.
Saya ingin mengajak Anda, pemirsa di rumah, atau mungkin yang sedang di jalan.
Untuk menyaksikan dan sedikit faham fenomena ini.
Masih ingat pemirsa?
Anda ingat itu?
Dia adalah seorang ibu di mana kena razia warung Tegalnya.
Dan pada saat dirazia,
Sesuatu yang berbeda dengan yang lain.
Yang lain biasanya panik, marah.
Ia tetap diam.
Wajahnya menunjukkan kesabaran.
Barangnya satu persatu dirampas.
Karena dianggap melanggar aturan.
Tetapi Busaini tetap diam.
Dan Busaini hanya membiarkan makanannya.
Atau barang dagangannya di bawah.
Pada saat itu yang terjadi?
Gambar tersebut dilihat oleh netizen.
Dan kemudian disebarkan kepada masyarakat.
Ia akhirnya mendapatkan uang dari masyarakat.
Hingga 100 juta, bahkan 200 juta.
Dan tidak kurang, Presiden Jokowi pun bahkan menyumbang 10 juta rupiah.
Sekarang saya ingin tanya kepada pemirsa.
Sekiranya pemirsa ada di sana.
Atau menyaksikan videonya.
Apa yang pemirsa rasakan?
Oke, saya ingin lanjutkan kepada pemirsa.
Sesuatu yang sangat penting.
Di balik perasaan Anda.
Saya ingin Anda melihat ibu saya ini.
Sifat apa yang ditunjukkan?
Mengapa sabar begitu magic?
Membuat orang tertarik.
Sesuatu yang diperlihatkan Busaini adalah sifat sabar.
Maka pertanyaan berikutnya.
Dari mana sifat sabar Bu Saini itu bermula?
Baca dengan nama Tuhanmu.
Yang menciptakanmu dari segumpal darah.
Baca Tuhanmulah yang Maha Pemurah.
Yang mengajar manusia dengan perantaraan kalam.
Yang mengajar manusia apa yang tidak diketahui.
Kita melihat sesuatu.
dari sembilan puluh sembilan sifat tuhan
Dialah Allah As-Sabur yang Maha Penyabar.
Yang meniupkan cahaya sabar di hati Bu Saini.
Dan ketika sifat sabar itu menyeruak menjadi cahaya.
Lalu dilihat, difoto, disebarkan oleh netizen.
Sesungguhnya pada saat itu ia bangga.
Bukan kepada wajahnya yang tua.
Tubuhnya yang sudah renta.
Tetapi sifatnya yang agung mulia.
Sesuatu yang aneh.
Sabar yang memiliki magnet dan kekuatan daya tarik yang luar biasa.
Di situlah kita faham.
Wa fi anfusikum afala tubsirun.
Di dalam dirimu sendiri.
Tidakkah kamu perhatikan?
Berjalanlah engkau ke muka bumi.
Bukankah engkau punya hati dengan itu kau merasa?
Bukankah engkau punya telinga, dengan itu kau mendengar?
Bukan mata yang buta.
Hati di dalam dada.
Itulah sesungguhnya sumber dari Allah As-Sabur.
Pesona daya tarik yang indah.
Yang dipertunjukkan sepercik oleh Busaini.
Dia adalah bersumber dari Allah As-Sabur.
Sudahkah Anda memiliki ini?
Sudahkah diri kita memahami ini?
sudahkah kita memahami ini
Atau kadang sifat sabar ini tertutupi.
Maka sifat sabar inilah yang menjadi cahaya.
Ketika kita berpuasa di bulan suci Ramadan.
Inilah fitrah yang utama.
Sifat sabar yang hidup di dalam jiwa.
Sama-sama kita renungkan.
Sudahkah sifat sabar ini?
Atau mungkin tertutup oleh belenggu.
Belenggu amarah dan nafsu.
Hari ini kita berpuasa.
Menahan makan, menahan minum.
Tapi yang terutama adalah
Menahan amarah, dengki, iri.
Bisa muncul kembali.
Mari, di bulan yang penuh rahmat dan barokah ini.
Kita rundukkan wajah sejenak.
Kita tengadahkan tangan.
Dan kita mohon padanya.
Agar sifat fitrah yang Tuhan berikan ini.
Kembali hidup.
Allahumma ya Allah.
Engkau yang Maha Penyabar.
Engkau yang memberikan hidayah.
Berikanlah kesabaran di dalam jiwa kami.
Limpahkanlah sifat agung sabar di dalam jiwa kami.
Menjadi pakaian terindah.
Dari sifat agung.
Yang Kau percikkan satu tetes dalam jiwa kami.
Karuniakanlah rahmat dan karunia kesabaran di hati kami.
Agar kami bisa senantiasa berzikir kepadamu.
Bukan hanya mengucapkan ya sobur.
Namun kami mampu mengaplikasikan nilai kesabaran di dalam jiwa kami.
Allahumma ya Allah.
Kami rindu padamu ya Sabur.
Karena Engkaulah pemilik kesabaran di atas segala kesabaran.
Engkaulah pemilik semua kesabaran.
Yang ada di jiwa.
Manusia yang mulia.
Limpahkanlah sifat sabar itu di dalam jiwa.
Hiasi tangan kami.
Hiasi tubuh kami.